Udah berhenti buruan.
Ih, usus goreng.
Yaudah, udah deh.
Kenapa sih usus goreng?
eh khusus goreng
Gue gak.
Kabur.
Gue gak mau menyebar virus sama lo.
Lo di sini aja.
baper amat sih
Sih.
Bener dugaan gue.
Ternyata pangeran yang ngajak Putri pergi.
Gue gak tahu harus gimana lagi.
Bu.
Bisa gak sih usus goreng?
Lo gak usah sewa.
Oh, mentang-mentang udah gak takut.

Sekarang seenaknya sama gue.
Kan udah dibilang jangan sewot.
Sebenarnya Batu Bata mau ngajak gue ke mana sih?
Aduh, batu bata.
Seenggaknya tuh kasih tau gue mau ke mana.
Kan dibilang jangan bawel usus goreng, ikut aja.
Tapi kasih tau gue dulu kita mau ke mana.
Kan gue udah bilang, jangan bawel, ikut aja.
Ya tapi mau ke mana? Kan bisa dijawab.
Mel, lo mau apa lagi sih?
Mau buka aib gue?
Silahkan, gue udah gak takut.
Kemarin lo boleh menang.
Tapi sekarang, lo jauh-jauh dari hidup gue.
Gue gak bisa jauh-jauh dari lo.
Lo kenapa sih gak mau buka dikit aja hati lo buat gue?
Emang gue sehina itu apa di mata lo?
Lo sebagai cewek ngerti kan kok di posisi gue gimana?
Mel, udah ya.
Gue udah capek, tau gak?
Gue gak akan kemakan sama acting lo yang jelek itu.
Sekarang mendingan pergi deh.
Enggak, tapi.
Gue gak bisa jauh-jauh dari lo.
Enggak, jangan, jangan, jangan.
gue gak bisa jauh jauh dari lo
Ih, jangan tinggalin gue lah.
Nyebelin banget sih.
Dasar cewek asongan berani-beraninya pergi sama cowok orang.
Kok lo segitunya sih sama Mel?
Kan dia tadi bilang dia mau berubah.
Kalau si Mel bakalan berubah.
Lagian kan emang udah seharusnya kita bisa positive thinking sama orang lain.
Walaupun orang itu pernah buat kesalahan.
Apa Oon sih?
Gue tuh kenal banget Mel dari zaman sekolah.
Gue tau persis kok sifat asli dia tuh kayak apa.
Ya walaupun lo tahu gimana sifat aslinya.
Tapi seenggaknya ya lo empati dong sama dia.
Ngapain juga usus goreng punya empati ke orang kayak Mel.
Tapi kan dia cinta sama lo.
Ya walaupun cara dia mencintai lo emang salah.
Tapi di sisi lain gue yakin deh.
Dia ngelakuin itu semua karena dia gak mau kehilangan lo.
Gini, usus goreng.
Lo percaya deh sama gue.
Gue tuh tau banget kok Mel kayak apa.
Dia itu terbiasa dapetin apa pun yang dia mau.
Dan daddy-nya pasti nurutin apa pun kemauan dia.
Bahkan daddy-nya bisa kok neken bokap gue.
Dan itu kenapa dia gak akan pernah ngerti.
Arti cinta yang sebenarnya itu seperti apa.
Kok kayaknya ini jalan ke rumah gue ya?
Ya gimana sih, usus goreng, namanya juga surprise.
Kalau gue kasih tahu, itu nggak surprise lagi dong.
Udah ya, lo mendingan sekarang duduk aja di sana.
Gak tahu kenapa, setiap gue di deket usus goreng, rasanya nyaman banget.
Kalau batuk ditutup dong.
Lo kan menyebarkan virus dan kuman.
Tuh kan mobil gue jadi penuh dengan kuman dan virus usus goreng.
Iya, gue tahu ini gue tutupin, makanya berhenti deh.
Emang mau ngapain sih? Ih, jadi kuman kan ih.
Wow, jangan batuk lagi dong di depan muka gue.
Berhenti buruan. Gue bilang berhenti.
Ih, usus goreng. Yaudah, yaudah deh.
Kenapa sih usus goreng?
Gue
Kabur.
Gak, gue gak mau menyebar virus sama lo.
Lo di sini aja.
Usus goreng baper amat sih.
Maaf Bi, aku lagi sibuk.
Aku lagi gak mau denger apa-apa soal mama.
Jangan ditutup dulu, Den.
Mama lagi demam tinggi, Den.
Dia nggak mau dibawa ke rumah sakit.
Nanti tambah parah penyakitnya.
Pulang sebentar, Den, demi Mama.
Supaya mama biar cepet sembuh.
Bibi tutup ya teleponnya.
Ada tamu yang datang, Bibi mau buka pintu ya.
Kayak gelisah gitu?
Nyokap gue demam tinggi, Cit.
Terus udah dibawa ke rumah sakit?
Nyokap gue gak mau dibawa ke rumah sakit.
Ya udah, mending sekarang lo pulang, terus lo paksa nyokap lo ke rumah sakit.
Daripada ntar kenapa-napa.
Ntar lo lagi yang nyesel.
Gue boleh minta tolong gak?
oke ih syian
Gue.
Bentar.
Aku
ah dalam uang

rut nggak pakai brave
Yuk. Udah.
ya kan bu
satu mut suhu
Lid.
Aku bawa kamu ke dokter ya.
Gak usah, Lex.
Aku gak apa-apa kok.
Aku tuh cuma lagi mikirin Rizky terus.
Biar dia nggak salah paham sama kita.
Jangan deh, Lex.
Mendingan gak usah.
Biar aku selesain semuanya sendiri.
Karena kalau kamu ikut campur masalah ini.
Rizky pasti salah paham lagi sama aku.
Aku sendiri juga sebenarnya lagi banyak pikiran ini.
Aku selalu mikirin Nawang.
Aku pengen nyingkirin dia jauh-jauh.
Loh, kenapa gitu?
Aku sebenarnya kewalahan.
Kalau Pak Raymond selalu aja nanyain soal Jaka.
Dan juga Bu Nawang.
Kamu kan masih bisa berkelit.
Tapi aku nggak tahu sampai kapan aku bisa berkelit.
Aku khawatir suatu saat.
Kalau ditanya terus-menerus aku bisa keceplosan.
Aku pengen bantuin dia.
Tapi aku sendiri masih fokus mikirin Rizky.
Saya mau bukain pintu depan, Bu.
Katanya dia udah di depan.
Bibi gak salah, Rizky pulang.
Tadi saya lihat dari jendela.
Kayaknya dia sama cewek, Bu.
Pasti Rizky datangnya sama Putri.
Ya udah buruan bukain pintu.
Aku gak nyangka Rizky akhirnya pulang.
Aku harus ke sana.